Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta mengalami erupsi pada Sabtu siang.
Hujan abu melanda beberapa desa di Boyolali yang berada di bawah Gunung Merapi.
Inilah video dari CCTV milik BPPTKG yang merekam guguran awan panas Gunung Merapi pada Sabtu siang.
Dalam akun media sosialnya disebutkan awan panas guguran di Merapi terjadi pukul 12.12 waktu Indonesia Barat ke arah Kali Bebengkrasak.
Saat ini erupsi masih berlangsung, masyarakat diimbau untuk menjauhi daerah bahaya dengan jarak 7 km dari puncak Gunung Merapi.
Sementara itu warga Selo Boyolali merekam saat detik-detik Gunung Merapi mengalami guguran awan panas.
Kepulan awan berwarna abu-abu membubung tinggi ke arah barat daya.
Hujan abu dilaporkan mulai terjadi di beberapa desa di bawah kaki Merapi seperti Desa Tlogolele, Drakah, dan Desa Klakah, Kecamatan Selo Boyolali mulai pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Abu yang turun menyelimuti permukiman warga dan kendaraan yang terparkir di luar rumah.
Sejumlah relawan desa juga langsung membagikan
Masker kepada masyarakat hingga Sabtu pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Guguran awan panas masih berlangsung. BPBD Boyolali saat ini tengah bersiap naik ke wilayah yang terkena dampak hujan abu untuk melakukan asesmen. Dan untuk mengetahui kondisi terkini
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat

Di lapangan, apakah informasi ini sudah tersampaikan dari pihak berwenang, kemudian evakuasi warga sejauh ini seperti apa? Oke, sejauh ini warga masih bisa menerima dengan himbauan dari pemerintah dan untuk jarak aman warga masih di posisi aman. Jadi
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat

Masalah pengungsian, ini warga sudah ada persiapan sejak dini ya dengan sistem sister village. Jadi warga yang terdampak ini sudah saling berhubungan di desa-desa yang dituju gitu. Jadi untuk sementara warga masih standby di lokasi rumahnya masing-masing, menunggu instruksi dari pemerintah.
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat

masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat
masukkan masker kepada masyarakat hingga sabtu pukul tiga belas tiga puluh waktu indonesia barat

Bagaimana perkembangan terkait dengan erupsi Gunung Merapi yang terjadi pada siang hari ini. Terima kasih atas informasi Anda, jurnalis Transmedia Trijoko Purnomo. Selamat bertugas kembali, tetap berhati-hati.